Kiki, salah satu pedagang baju di Pasar Tanah Abang,
Yang penjualannya terdampak pandemi.
Ia mengatakan sebelum pandemi COVID-19,
Omset dari penjualannya sehari-hari bisa mencapai 20 hingga 30 juta per hari.
Namun saat ini, omset yang didapatkan sekitar 1 juta dan terkadang hanya 500 ribu rupiah.
Ia juga mengungkapkan, ditambah lagi dengan adanya peraturan dari pemerintah.
Yang mewajibkan pengunjung untuk menunjukkan surat vaksin agar dapat masuk pasar.
Hal ini berpengaruh dalam pembatasan pengunjung.
Ya orang-orang pada nggak mau buka lagi ke Tanah Abang karena apa? Pasar sepi itu.
Orang-orang kan sejak ada PPKM ini.
Apalagi sejak ada masuk ke gedung pakai surat-surat.
Nah, dari situ pasar tambah sepi, orang juga malas ribet gitu.
Akhirnya
Akhirnya nutup toko.
Kebanyakan tutup toko dari pasar sepi, orang kebanyakan tutup toko.
Pasar Tanah Abang merupakan pusat grosir tekstil terbesar di Asia Tenggara.
Tak ayal, pasar ini menjadi incaran masyarakat untuk berbelanja tekstil.
setelah diperlukan oleh pemerintah
Pakaian, atau kain.
Sempat ditutup selama 3 pekan saat PPKM darurat dan leveling diberlakukan 3 hingga 25 Juli 2021.
Pasar ini kembali dibuka pada 26 Juli dengan pembatasan operasional.
Pengelola Pasar Tanah Abang mencatat,
Saat dibuka Senin lalu, jumlah kios yang tutup mencapai 6.000 kios.
Dan jumlah pengunjung pasar ini tak sampai 1.000 orang.
Padahal, sebelum ditutup, pengunjung pasar ini bisa mencapai lebih dari 10.000 orang.
Devi, pedagang lain yang mengalami dampak penurunan omset.
Ia mengatakan banyak pemilik yang menyewakan atau menjual kiosnya dengan harga murah.
Dikarenakan omset yang tidak seimbang.
Banyak jual tokonya karena nggak ada pemasukan sama sekali.
Pertama, yang kedua buat omset jualannya juga nggak ada kan sekarang.
Pengunjungnya juga nggak ada.
Mereka ngandelin toko doang kan belum tentu.
Jadi banyak toko yang dijual di sini.
Harga sewa kios yang murah tentu bisa menjadi peluang bisnis bagi penyewa.
Namun, dengan adanya pembatasan mobilitas seperti ini, apakah menguntungkan?
Apalagi, pengelola pasar mewajibkan pengunjung untuk menunjukkan surat vaksinasi agar dapat masuk.
Erstika Herawati, Angga Cita Kusuma, Jakarta.